Kita terhubung dengan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Selamat siang, Ibu Retno.
Ibu Retno, sejauh ini.
Sudahkah ada konfirmasi dari KBRI Rusia mengenai kepastian
Ada atau tidaknya warga negara Indonesia di Fly Dubai 981 ini?
Jadi dari komunikasi dan koordinasi terus kita lakukan.
Baik dengan KBRI kita di Moskow maupun dengan KJRI kita di Dubai.
Diperoleh informasi dari Crisis Center Kementerian Luar Negeri Rusia.
Bahwa dari 11 warga negara asing yang berada dalam pesawat tersebut,
Orang warga negara asing sudah dapat teridentifikasi.
Yaitu 3 dari Ukraina, 1 dari Uzbekistan, dan 1 dari.
Dengan demikian, sampai saat ini belum terdapat informasi.
Adanya korban dari negara Indonesia.
Baik, Ibu Retno, berarti sejauh ini belum ada warga negara Indonesia.
di dalam pesawat tersebut
tapi kalau ada warga negara indonesia di dalam pesawat tersebut
Fly Dubai ini cukup sering juga digunakan warga negara Indonesia.
Untuk terbang mungkin dari Dubai ke Rusia atau ke beberapa wilayah yang lainnya?
Seperti apa, Bu Retno?
Yang jelas adalah bahwa kota Rostov itu sendiri adalah kota yang cukup besar di Rusia.
Di situ terdapat beberapa universitas.
Nah, ada beberapa mahasiswa Indonesia yang sekolah di universitas-universitas.
Di kota Rostov tersebut.
Baik, berarti sejauh ini apakah
Sudah cukup sampai di situ saja, Bu, ketika sudah dikonfirmasi.
Bahwa tidak ada warga negara Indonesia.
Apakah dari KBRI ataupun KJRI masih melakukan terus pengecekan?
Kami terus melakukan pengecekan.
Karena informasi yang saya ini adalah informasi yang masih awal.
Dapat saya sampaikan bahwa tim dari KJRI Dubai.
Saat ini sedang berada di airport.
Untuk melakukan koordinasi dengan pihak maskapai, dengan Fly Dubai.
Sementara KBRI kita di Moskow terus melakukan kontak dengan otoritas Rusia.
Masuk di antara dengan crisis center luar negeri.
Dan dapat saya sampaikan bahwa jika ada perkembangan lebih lanjut,
Kita akan update lagi.
Dan KBRI Moskow juga sudah membuka dua hotline dapat dihubungi.
Dengan Bapak Harto.
Dan satu lagi adalah.
Dengan Pak Gunawan.
Sekali lagi, tim kita di Moskow dan Dubai saat ini sedang terus bekerja.
Berkoordinasi dengan otoritas untuk memperoleh informasi lebih lanjut.
Baik, jika memang tadi sudah ada dua nomor crisis center.
Lantas Ibu, sejauh ini apakah sudah ada pernyataan
Melalui pihak bandara.
Otoritas bandara ataupun dari pihak maskapai terkait penyebab jatuhnya pesawat ini.
Ini beberapa informasi yang kami peroleh.
Penyebab kecelakaan disampaikan faktor.
Saat ini seperti itu. Ya.
Bu, kalau dari pengalaman Ibu menangani kasus kecelakaan maskapai penerbangan seperti ini,
Kesulitan yang paling sulit yang dirasakan baik itu oleh KBRI.
KJRI ataupun Kementerian Luar Negeri untuk mengidentifikasi ataupun mengetahui data seperti apa, Bu?
Apakah ada gitu seperti tumpang tindih data atau apa sebenarnya tantangan yang paling berat?
Yang mungkin akan yang sering dihadapi oleh pihak Kementerian Luar Negeri terkait.
Untuk mengidentifikasi warga negara Indonesia, Bu?
Hal pertama yang kita berusaha untuk mendapatkan informasi adalah data penumpang dari manifest.
Dalam kondisi seperti ini biasanya memang tidak kita.
Namun waktu ke waktu pihak otoritas maskapai atau pihak otoritas dari Moskow, Rusia atau dari Dubai.
Data penumpang yang berada di pesawat tersebut.
Nah, setelah data manifest atau penumpang, data penumpang kita peroleh,
Dan memperoleh informasi misalnya ada warga negara kita.
Maka di situlah kita akan secara lebih intensif melakukan koordinasi.
Itu kemudian akan dilakukan proses identifikasi terhadap jenazah dan.
Lainnya, dan kita sudah memiliki satu standar prosedur yang sudah mapan untuk menangani hal-hal seperti ini.
Baik, terima kasih Ibu Retno Marsudi telah bergabung bersama CNN Indonesia Live.
Kita doakan memang tidak ada warga negara Indonesia yang menjadi korban di pesawat Fly Dubai 981 tersebut.